Satgas Anti Mafia Bola mengusut keterkaitan judi bola dengan pengaturan skor.
Hal ini menyusul pengakuan salah satu tersangka kasus pengaturan skor.
Vigit Waluyo yang menyatakan adanya keterkaitan judi online.
Dengan pengaturan skor pertandingan sepak bola.
Hal itu disampaikan Wakil Ketua Satgas Anti Mafia Bola,
Selain bandar judi bola dari dalam negeri,
Bandar dari luar negeri juga ikut terkait dalam mengatur skor.
Dalam persepak bolaan tanah air.
Namun Krishna enggan memberitahu nilai aliran dana yang mengalir dari bandar judi.
Saat ini Satgas Anti Mafia Bola telah menetapkan 15 orang sebagai tersangka.
Mulai dari PLT Ketum PSSI, pihak wasit hingga Komisi Disiplin PSSI.
Ya, satu tersangka yang kami periksa menyatakan itu ada dari luar. Lain. Ya, satu tersangka.
Yang kami periksa menjelaskan detail.
Saudara VW. Ya. Artinya bandar tahu ya Pak siapa yang akan menang untuk mendapatkan keuntungan? Ya.
Begitu, meriah gitu.
Oh, berarti lebih dari satu.
Gini ya, di sepak bola itu toto itu biasa.
Seluruh dunia ya.
Even di Inggris ada sepak bola itu judi ada.
Jadi itu kalau di luar negeri sah.
Jadi judinya sah.
Ya kan, orang masang keluar.
Di Indonesia tidak ada perjudian itu.
Nah, yang jadi problem adalah ketika
Karena dia memasang satu pertandingan yang sudah terlihat.
Kemudian dia berkeinginan taruhannya menang.
Nah, itu dilakukan apa pun oleh pemain kita.
Nah, itu problemnya di situ.
Ya, jadi di Inggris, di Amerika, di luar negeri.
Di Singapura, di Malaysia judi itu sah.
Di Indonesia kan tidak ada judi.
Nah, orang memasangnya ke luar negeri.
Kemudian mereka bermain.
Di dalam supaya yang dia pasang menang.